Penggilitan teh ya.
Yang buat nyuci.
Beli di mana ini?
Nanti nitip satu ya.
Bagus ini buat ditaruh di ruang tamu.
Ini teh sudah butut.
Kita jalan dulu ya.
Ayo mau belanja.
Kalau begitu kita seriusin aja.
Goda-godain cewek segala.
Papi barusan yang digodain sama dia.
Papi gak mau dia marah lihat mukanya.
Papa kelihatannya sedih.
Kita Lebaran gak jadi jalan jalan.
Ke air terjun, sayang.
Jennifer gak sedih.
Kan kita bisa jalan ke tempat lain.
Ke tempat lain ke mana, sayang?
Kita jalan berdua, Pak, naik motor.
Jalan atau naik motor?
Biar kita bisa jalan jalannya yang lebih jauh.
Jeniper gak sedih kan?
Baru kita main ke air terjun, Pa.
Kita main atau berenang, sayang?
Papa main air.
Nanti ayamnya dioper ya, Bu.
Nanti bapak yang masak.
Iko.
Dia mau lihat barang-barang di rumah kita.

Esi, rumah kamu tuh bagus pisan ya.
Iya, terima kasih, terima kasih.
Ya Allah, ini kursi.
Mengingatkan masa kecil dulu ya, Pak ya.
Ini dibawa dari Cibarengkok.
Tante, Om, Febri kamar dulu ya.
Mah, kita ke belakang ya.
Ih, atuh kalau Esi mah.
Percaya pilihan catnya juga.
Cuman ini temboknya agak lapuk ya.
Ini nggak renovasi aja sih.
Nih nanti temboknya lapuk, rumahnya rusak.
Renovasi mah murah.
Masa gak ada uangnya?
Lagian kan aku pintar nukang ya.
Jadi nggak usah bayar tukang.
Nah, kalau ini kamar siapa?
Ini yang disebut kamar idaman.
Ini cuman sayangnya pintunya triplek.
Yuk kita lihat belakang.
Kayak gak tau Ikoh aja.
Esi mah begitu peduli sama pendidikan anak.
Meja belajarnya Febri meni gede begini.
Meja makan, Ma.
Kalau begitu ini kecil.
Eh, tapi Esi gak perlu malu.
Ini bagus kok.
Lemari esnya baru.
Itu udah lama, Mak.
Tapi kenapa stikernya masih ditempel?
Gak usah diladeni.
Mereka berdua memang gelo.
Penggilesan teh ya.
Yang buat nyuci.
Beli di mana ini?
Nanti nitip.

Bagus ini buat ditaruh di ruang tamu.
Ini teh sudah butut.
Kita jalan dulu ya.
Ya enggak lah.
Pan emasnya udah banyak.
Tapi kalau di Arab, kenapa kalian berempat bisa akrab?
Daripada nggak punya temen.
Aa bener gak mau beli mesin cuci?
Terus kita mau ke mana?
Kita ke rumah Idoi.
Percuma si Atemnya juga nggak ada.
Ikut ayah yuk.
Siap 01, Komandan.
Saya tidak bisa memberi kalian banyak.
Sebagai komandan, hanya ini yang saya bisa berikan untuk kalian.
Ini untuk kamu, Rat.
Dan ini kamu, Dun.
Alhamdulillah. Terima kasih, Komandan.
Saya bangga jadi komandan kalian.
Terima kasih, Komandan.